Ekspedisi NKRI 2017 Koridor Papua bagian selatan menyisakan banyak cerita.
Suka duka berbalut menjadi satu pengalaman yang sangat berharga.
Dari 797 peserta yang ikut, tidak sedikit di antaranya memiliki kesan.
Bahwa Indonesia sangat kaya sumber daya, mulai manusia hingga alam yang harus dilestarikan.
Koresponen CNN Indonesia Femi Afriyadi memiliki informasinya.
Ekspedisi NKRI 2017 dimulai sejak 3 Agustus hingga berakhir pada 22 November 2017.
Para peserta berasal dari berbagai kalangan seperti peneliti, akademisi, TNI hingga Polri.
Selama 3 bulan mereka turun ke lapangan, menyatu dengan alam.
Berbaur dengan masyarakat yang berada di kawasan timur Indonesia di Papua bagian selatan.
Seorang dokter muda yang kala itu ditugaskan di Subkorwil 2.
Kabupaten Mappi menceritakan.
Pengalamannya. Terjebak di rawa selama belasan jam.
Hingga pengalaman pengobatan massal untuk pertama kalinya yang terekam jelas dalam memorinya.
Dibagi ke beberapa subkorwil dan saya mendapatkan subkorwil MAPI. Jadinya kita kesasar sampai malam udah gelap, nggak tahu, nggak ada cahaya, kemudian muter, muter, muter, muter. Setelah itu kami harus melewati tebu rawa. Banyak juga binatang di sana. Kami takutnya ada buaya itu.
Kami yang datang melakukan pertama kali pengobatan massal.
Dan di situ warganya sangat antusias sekali, sekitar hampir 300 warga yang datang untuk melakukan pengobatan.
Kebanyakan mereka itu sakit punggung belakang.
Ya, punggung belakang, karena kebanyakan dari mereka itu yang pria maupun wanitanya.
Sering mengangkut barang-barang yang berat.
Saya siap ditugaskan.
Di mana saja untuk membantu kesehatan di Indonesia ini.
Pengalaman lain dialami oleh Abdul Maulid.
Menjelajahi medan yang menantang seolah terbayar oleh keramahan masyarakat yang dijumpai.
Medannya lumayan menantang.
Menantangnya itu karena tim jelajah itu lewatnya di hutan-hutan.
Gimana ada yang pegang kompas.
Saya termasuk sendiri yang pegang kompas dengan peta.
Yang wakili saya itu rekan saya dari Kostrad juga.
Melewati gunung-gunung di situ, melewati rawa-rawa juga di situ.
Itu ada Kopassus sendiri, saya sendiri.
Habis itu dari Kostrad, Marinir, dengan Paskas.
Mahasiswa satu orang, tim media.
Selama di perjalanan itu kami sebenarnya dibekali makan siang.
Tapi karena lupa pada saat diturunkan di pertigaan itu kami lupa bawa.
Jadi kami nggak bawa bekal siang.
Jaga.
Nggak bawa bekal siang.
Yang hanya kami bawa bekal itu hanya kelapa muda.
Kelapa Muda, pas lewat Kampung Ima, kami istirahat lagi.
12 orang itu dengan mahasiswa kami gimana satu kelapa muda itu bisa mencukupi.
Kepala sukunya langsung ngomong, saya senang kehadiran ekspedisi di sini supaya.
Karena Kabupaten Mappi ini udah lama mekar tapi belum ditahu, belum dikenal.
Saya selalu siap membantu.
Apalagi saya sebagai prajurit, saya selalu siap.
Kalau surat perintah sudah turun pasti siap.
Ekspedisi NKRI setiap tahunnya diharapkan mampu meningkatkan partisipasi masyarakat.
Terutama generasi muda yang berkarakter dan berwawasan kebangsaan.
Demi memperkokoh rasa persatuan dan kesatuan bangsa.